Jumlah calon haji lansia yang berusia 60 hingga 119 tahun di Jawa Timur pada tahun ini mencapai 11.300 orang.
Jumlah paling banyak di usia 74 hingga 80 tahun, sejumlah lebih dari 7.000 orang.
Adapun kuota jemaah haji di Jawa Timur sebanyak 35.152 orang.
Salah satu hal yang perlu diantisipasi jemaah lansia adalah suhu udara panas di Tanah Suci yang diperkirakan mencapai 42 hingga 50 derajat Celcius.
Untuk mengantisipasinya, Kementerian Agama di masing-masing wilayah di Jawa Timur telah memberikan sosialisasi.
Salah satunya, setiap calon haji diharuskan selalu membawa dan memakai alas kaki selama berada di luar ruangan.
Walaupun lansia, walaupun siapa saja dibawa sendiri-sendiri.
Di tasnya masing-masing.
Begitu keluar dari masjid, langsung sandal dari tas itu dikeluarkan, dipakai.
Nah, ini sudah kita sosialisasikan kepada seluruh jamaah.
Melalui kepala kantor Kementerian Agama Kabupaten Kota.
Melalui petugas kloter, melalui kelompok bimbingan ibadah haji dan umroh.
Dokter spesialis penyakit dalam, konsultan geriatri RSUD Dr. Sutomo Surabaya,
Mengatakan ada beberapa risiko yang bisa dialami lansia saat berada di suhu udara panas.
Seperti dehidrasi atau kondisi di mana tubuh kekurangan cairan.
Serta heat stroke atau kondisi di mana suhu tubuh meningkat.
Karena tidak mampu menyesuaikan dengan suhu di luar yang lebih panas.
Adapun gejala yang bisa terjadi adalah lemas, nyeri kepala, kurang konsentrasi,
Mengantuk, mual, muntah, hingga penurunan kesadaran.
Dokter menyarankan agar lansia minum air sebanyak
Hingga 300 cc setiap 3 jam.
Mengonsumsi sayur dan buah, menggunakan tabir surya.
Penutup kepala, menggunakan baju longgar berwarna cerah.
Dan berkelompok selama beraktivitas.
Kita tahu bahwa pada orang usia lanjut,
Gangguan tubuh sudah terjadi gangguan termoregulasi.
Di mana ketika terjadi panas dari luar,
Kemampuan tubuh untuk mempertahankan suhu basalnya tubuh itu terganggu.
Kemudian pada orang usia lanjut,
Juga sudah terjadi penurunan daripada rangsang hausnya.
Sehingga rasa haus itu juga rendah.
Nah, ketika pada cuaca panas,
Resiko yang bisa terjadi antara lain adalah heat stroke seperti itu.
Pada musim haji tahun ini, Kementerian Agama Jawa Timur.
Juga menyiapkan sekitar 707 petugas haji di embarkasi Surabaya.
Di dalamnya terdapat ketua kloter, tim pembimbing ibadah haji, dokter, dan perawat. Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.